Virus corona adalah virus yang sangat mematikan. Penyebarannya sangat cepat.
Di negara kita, dampak virus ini sudah banyak menimbulkan kepedihan.
Perlu usaha bersama untuk melawan virus ini.
Para dokter dan tenaga medis telah mengorbankan waktu, pikiran, tenaga, serta nyawa mereka.
Selayaknya kita memberikan penghargaan kepada para tenaga medis.
Engkau adalah pahlawan kemanusiaan.
Bersatu melawan COVID-19.